Presiden ke-6 Republik Indonesia yang juga Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Melayat ke rumah duka almarhum Sutan Batugana di Komplek Villa Duta Baranang Siang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sutan yang merupakan mantan anggota DPR RI dari fraksi Partai Demokrat ini wafat akibat penyakit kanker hati.
Kedatangan rombongan keluarga Presiden ke-6 Republik Indonesia Susilo Bambang Yudhoyono.
Di rumah duka almarhum Sutan Batugana di Komplek Villa Duta Baranang Siang, Kota Bogor, Jawa Barat.
Sabtu siang disambut tangis istri dan anak-anak Sutan.
SBY pun langsung berdoa bersama di depan jenazah mantan anggota DPR dari fraksi Demokrat ini.
Bersama para pelayat yang sudah memadati kediaman almarhum.
Sutan dikabarkan menderita penyakit kanker hati kronis sehingga harus menjalani penanganan medis.
Sutan sempat dilarikan ke ruang ICU lantaran kondisinya kritis.
Kita sebagai teman sesama ya terkejut lah, tapi memang beliau kan sudah sakit sudah lama juga gitu ya.
Beliau mengidap penyakit kanker hati gitu ya. Jadi ya, saya kira siapa pun yang mengidap kanker hati memang penanganannya harus serius sekali gitu.
Sehingga Pak Sultan diberikan predikat oleh dokter high care intensive gitu.
Pihak keluarga akan memakamkan jenazah Sultan Bathoegana di Kompleks TPU Giritama, Kecamatan Kemang, Sabtu sore.
Sultan Batu Gana merupakan terpidana kasus suap di SKK Migas dan Kementerian ESDM.
Dan baru menjalani masa tahanan kurang dari setahun di Lapas Sukamiskin, Bandung.
Dari total hukuman selama 12 tahun penjara.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.